Rilis penangkapan pelaku kasus fetis kain jarik digelar di Mako Polrestabes Surabaya Sabtu siang.
G dan barang bukti digelar dalam rilis tersebut.
G yang saat ini sudah dipecat sebagai mahasiswa Universitas Airlangga tersebut.
Ditangkap petugas gabungan dari Polrestabes Surabaya, Polres Kapuas,
Polda Jawa Timur, dan Polda Kalimantan Tengah.
Tanpa perlawanan di rumahnya di Kapuas, Kalimantan Tengah.
Penyidik menetapkan G sebagai tersangka kasus fetis kain jarik.
Dengan jeratan Undang-Undang 19 tahun 2016 tentang perubahan Undang-Undang 11 tahun 2008 tentang ITE.
Penyidik juga menjerat GA dengan pasal 335 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Dengan ancaman pidana 6 tahun penjara.
Kami coba menggali, melihat dan menelah kira-kira pasal-pasal sangkaan.
Yang bisa diterapkan kepada perbuatan dari tersangka ini.
Antara lain apa saja?
Termasuk dari tadi pas.
292, 297, 296, pokoknya kaitan sama kesusilaan.
GA tertangkap di Kota Kuala Kapuas, Kabupaten Kapuas, Kalimantan Tengah pada Kamis sore.
Tak ada warga yang mengetahui penangkapan oleh tim gabungan kepolisian.
Dari tim Resmo Polrestabes Surabaya bersama Polres Kapuas.
Lantaran terduga pelaku baru 4 hari tinggal di rumah pamannya.
Penangkapan G dilakukan setelah tiga korban membuat laporan polisi.
Pemeriksaan sejumlah saksi, serta alat bukti pengancaman melalui media sosial.
Tim Liputan CNN Indonesia.